Setelah sempat melakukan protes, kontingen Kalimantan Timur akhirnya berhasil meraih medali emas dengan mengalahkan tim DKI Jakarta dalam Pekan Olahraga Nasional ke-19 di Jawa Barat.
Emas tersebut diperoleh dalam pertandingan final cabang olahraga anggar di kelas floret beregu putri.
Kejar mengejar angka terus terjadi di pertandingan final anggar kelas floret bergu putri.
Tim Kalimantan Timur diperkuat oleh Ayu Miftahul Jannah, Herlin Erviana, Cynthia Andraini, dan Atika Zahrina.
Di awal pertandingan, tim Kalimantan Timur ini berhasil mendominasi dan unggul 13.
Sementara tim DKI Jakarta yang diperkuat Alisa Gozali, Inka Mayasari, Forin Talia, dan Sheila Juliandra sempat berbalik unggul dengan skor 20.
Pertandingan sempat terhenti 10 menit.
Ketika pelatih tim Kalimantan Timur memprotes keputusan wasit.
Saat permainan dilanjutkan, tim Kalimantan Timur akhirnya mengungguli DKI Jakarta dengan skor tipis 4.